Tangis keluarga tak terbendung saat mengetahui anak balita dan adik bayinya meninggal setelah terperosok ke dalam sumur sedalam 17 meter di Jambi.
Sumur tanpa pagar ini terletak di dapur rumah dan hanya ditutupi papan kayu.
Peristiwa itu berawal saat sang ibu berupaya menyelamatkan anaknya yang berusia 3 tahun yang jatuh ke dalam sumur.
Naas, ibu bersama bayinya yang baru berusia 6 bulan itu justru ikut terperosok.
Saat proses evakuasi pada Rabu siang, sejumlah petugas Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Kota Jambi terpaksa membongkar semen penutup sumur yang berada di dapur rumah korban di Kecamatan Telanaipura.
Kita lihat kondisi sumur tersebut kurang lebih 17 meter dengan kedalaman dari air ke bawah itu ada 8 meter.
Korban itu terperosok atau seperti apa nih korban?
Kalau untuk masalah terperosok, memang sumur ini berada.
Ada di dekat dapur yang hanya tertutup dengan kayu, tapi nanti soal itu kita serahkan kepada pihak kepolisian untuk penyelidikannya lebih lanjut.
Saat dibawa ke rumah sakit, nyawa kedua anak yang menjadi korban pun tak tertolong.
Sementara sang ibu selamat dengan kondisi syok.
Menurut warga sekitar, kejadian itu pertama kali diketahui oleh kakek korban ketika pulang dan mendengar teriakan meminta tolong dari arah dapur.
Hingga kini pihak Polsekta Telanaipura masih melakukan penyelidikan.
Yang tak kuat, korban yang hendak melompat ke lantai 7 itu justru terjun bebas ke semak-semak.
Saat ini korban telah mendapat perawatan medis di Rumah Sakit Kanujoso Jatiwibowo.
Seorang pria di Penggilingan Cakung, Jakarta Timur tewas akibat terjepit di sela ventilasi ruang
Tamu pada Rabu dini hari. Jasad korban berumur 40 tahun ini ditemukan menggantung di dinding.
Setelah lama berupaya, polisi dan petugas pemadam kebakaran akhirnya berhasil mengevakuasi jasad.
Korban. Petugas menduga korban meninggal akibat kehabisan oksigen. Belum diketahui apa yang
Membuat korban naik dan masuk ke lubang ventilasi. Diduga pijakan untuk naik ke lubang ventilasi.
Terjatuh sehingga korban ada kemungkinan tidak bisa menahan tubuhnya. Sementara itu,
Keluarga menolak proses autopsi korban. Tim Liputan CNN Indonesia.